Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Pemilu di Makassar, Sulawesi Selatan mengungkap adanya pelanggaran.
Prosedur dalam verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu 2024. Meski sudah dibahas
Dalam rapat pleno pada 10 Desember lalu. Namun, keputusan itu belum disahkan oleh KPU Sulawesi.
Selatan. Plenonya itu masih berlanjut karena kan belum ada penandatangan berita acara yang kami
Dilakukan. Saya sudah meminta untuk segera digelar pleno gitu. Berarti pleno waktu tanggal 10 itu belum.
Final ya? Belum final karena kami tidak quorum penetapannya itu apakah ditetapkan atau tidak.
Jelas belum ada berita acara. Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Pemilu menduga
Proses verifikasi yang berlangsung tertutup di KPU Sulawesi Selatan ini syarat kejanggalan.
Mereka langsung mendatangi kantor Badan Pengawas Pemilu Sulawesi Selatan dan menuntut agar
Bawaslu segera menelusuri dugaan kecurangan dalam proses verifikasi parpol peserta pemilu 2024.
Di Jakarta, kuasa hukum kolektif dari komponen masyarakat sipil.
Melayangkan somasi kepada Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia pada Selasa. KPU diduga curang.
Dalam proses verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu 2024. Dugaan kecurangan berupa
Manipulasi data, maladministrasi, dan perbuatan melawan hukum yang dilakukan oleh anggota KPU Pusat.
Dan KPU daerah.
Sementara itu, Ketua Majelis Syuro Partai Umat Amin Rais mengaku mendapat informasi.
Terpercaya bahwa KPU tidak akan meloloskan Partai Umat dalam verifikasi peserta pemilu 2024.
Ia menduga KPU melakukan manipulasi demi meloloskan partai-partai tertentu.
Bagi kami, keputusan yang akan dikeluarkan oleh KPU ini sangat bias.
Dan penuh kejanggalan yang tidak masuk akal. Terlebih kita semua telah menyimak berita-berita hari ini.
Di beberapa media mainstream yang mensinyalir adanya manipulasi oleh KPU untuk meloloskan partai-partai tertentu.
Amin Rais menuntut agar seluruh hasil verifikasi KPU terhadap partai-partai.
Parlemen dan non-parlemen segera diaudit oleh tim independen.
Tim Liputan CNN Indonesia.